Kini kita ke dunia hiburan di balik keindahan Sungai Han yang ikonik dan terkenal di Korea Selatan.
Sebuah unit kepolisian bertugas untuk menjaga hingga menumpas kejahatan yang terjadi di tempat ikonik di Korea Selatan.
Nah, aksi-aksi para penjaga Sungai Han ini dapat Anda saksikan dalam serial drama Korea Han River Police.
Dan bukan itu saja, ada juga aksi brutal seorang detektif yang menyusup ke kartel obat terlarang yang dapat Anda saksikan dalam The Worst Evil.
Semuanya terjadi dalam What's on Disney Plus Hotstar yang akan sekaligus menutup CNN Indonesia News Hour hari ini. Saya Ferdi Ilyas pamit, terima kasih. Selamat siang, sampai jumpa. Aksi polisi dalam memberantas kejahatan dengan balutan komedi hadir di serial terbaru Disney Plus Hotstar yang berjudul Han River Police. Serial drama Korea ini berkutat pada aksi para penjaga Sungai Han yang terkenal dan ikonik di Korea Selatan. Seperti Sersan Han Do-jin yang diperankan oleh Kwon Sang-woo, Lee Chun Sok yang diperankan oleh Kim Hee-won, hingga Nahi yang diperankan oleh Bae Da-bin. Masing-masing dari mereka memiliki karakter yang berbeda-beda. Han Do-jin seorang yang pemarah dan pekerja keras yang dipertemukan dengan rekan-rekannya yang memiliki kepribadian yang bertolak belakang. Mereka melakukan banyak tugas sebagai anggota kepolisian Sungai Han, seperti patroli di atas perahu untuk menjaga keamanan. Tidak hanya itu, para petugas polisi ini juga diharuskan membersihkan sungai, menilang mereka yang mengemudi sembarangan, menyelamatkan korban aksi teror, hingga menangkap para pelaku kejahatan yang melakukan tindakan ilegal di area Sungai Han. Karena berada di sungai, Anda akan menyaksikan aksi laga dengan banyak percikan air. Serial Han River Police memiliki pesona yang unik karena mengenalkan keberadaan petugas kepolisian Sungai Han dengan pendekatan yang berbeda pula. Penasaran dengan aksi para penjaga Sungai Han ini? Han River Police sudah tayang September ini di Disney Plus Hotstar. 네가 정기철이냐? Dengan latar tahun 1990-an, The Worst of Evil bercerita tentang investigasi yang dilakukan polisi untuk meruntuhkan kartel besar pengedaran obat terlarang yang berpusat di Gangnam. Kartel tersebut tidak hanya menjual obat terlarang di Korea Selatan, tapi juga ke beberapa negara lain. Park Junmo yang diperankan oleh Ji Chang-wook.
Seorang polisi yang berintegritas dan berdedikasi, namun sayangnya dia juga seorang pemecah masalah yang licik. Dia akan melakukan apa saja untuk menyelesaikan kasusnya, bahkan jika itu berarti melanggar hukum. Junmo menjalankan misi berbahaya dengan menyamar untuk menyusup ke aliansi Gangnam dan mendapatkan kepercayaan dari bos mafia Jong Gi-chol yang diperankan oleh Wi Ha Jun. Dalam menjalankan misinya, Junmo bekerja